Lebih dari 100 nyawa melayang usai laga Arema FC melawan Persebaya Surabaya yang berlangsung Sabtu malam.
Debat itu orang menyampaikan gagasannya.